Seorang penumpang pesawat Citilink rute Halim Perdana Kusuma Denpasar diamankan petugas karena nekat merokok saat boarding menuju pintu pesawat.
Ia merokok di dekat mesin pesawat saat proses pengisian bahan bakar berlangsung.
Peristiwa yang terjadi pada hari Minggu kemarin itu direkam seorang penumpang asing yang duduk di kursi belakangnya.
Sejumlah petugas langsung meminta penumpang itu turun dari pesawat, namun penumpang pria berinisial IL itu menolak turun dan berusaha bertahan.
Perdebatan antara petugas dan IL pun terjadi. IL meminta petugas menjamin ia tetap bisa berangkat ke Bali pada Minggu malam.
Setelah berdebat cukup lama, petugas akhirnya berhasil membawa turun IL.
Kejadian ini membuat jadwal penerbangan dari Bandara Halim Perdana Kusuma menuju Denpasar, Bali tertunda beberapa saat.
Kita ngomong baik-baik loh. Saya sampaikan sama Bapak. Ini semua karena Bapak loh. Ini delay karena bagaimana? Bapak mau dilayani.
Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2009 tentang penerbangan mengatur larangan merokok di wilayah sisi udara atau airside bandara.
Aktivitas merokok di airside sangat berbahaya bagi keselamatan penerbangan karena wilayah tersebut berdekatan dengan lokasi pengisian bahan bakar dan dapat membahayakan keselamatan penerbangan.
Kementerian Perhubungan juga mengeluarkan surat edaran Kemenhub nomor HK 209 tahun 2004.
Tentang peningkatan pelayanan publik di bandara seluruh Indonesia.
Surat edaran ini juga memuat pemberlakuan larangan merokok di area sisi udara atau airside dan di ruangan yang mempunyai akses ke sisi udara.
Aksi penumpang pesawat yang merokok di sekitar area pesawat mendapatkan beragam reaksi dari netizen di media sosial.
Dalam unggahannya di media sosial, warganet menyayangkan masih ada penumpang yang merokok.
Di sekitar pesawat. Selain itu, warganet juga merasa geram saat hendak diamankan petugas.
Penumpang IL masih bertanya apa kesalahan yang diperbuat dirinya.
Warganet juga bertanya-tanya bagaimana mungkin korek api atau pemantik api dapat lolos dan dibawa penumpang ke dalam kabin pesawat.
Tak hanya itu, ada pula warganet yang memuji aksi petugas yang memberikan teguran kepada penumpang tersebut.
Penumpang berinisial IL yang akan berangkat menuju Denpasar, Bali dari Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta itu akhirnya diamankan petugas.